Inilah video rekaman milik seorang pengunjung yang merekam saat atap mal di kawasan Kemang, Jakarta Selatan runtuh pada Sabtu siang.
Terlihat sisa-sisa material bangunan seperti tiang besi, papan dan lampu atap mal yang jatuh ke lantai dasar hingga menimpa barang jualan.
Petugas mal pun langsung membersihkan sisa material dan memasang garis pembatas agar pengunjung tidak melewati jalur tengah.
Ada 5 orang terluka dalam peristiwa ini.
Sejumlah petugas dan tenaga kesehatan serta peserta vaksinasi panik berlarian keluar dari tenda sentra vaksinasi COVID-19.
Yang sebagian ambruk diterpa angin kencang di halaman gedung bank milik Pemprov DKI di kawasan Matraman, Jakarta Timur pada Sabtu sore.
Akibat angin kencang tersebut, kegiatan vaksinasi pun dihentikan.
Beruntung tidak ada korban jiwa akibat peristiwa itu.
Awalnya lampu tuh jatuh, terus ada bunyi dari
Dari atas seng itu kayak bunyi apa ya, kayak geredak-geruduk gitu.
Terus suruh petugas di situ sama satpamnya.
Kita keluar dari area itu dan masih ada satu pasien untuk dikeluarkan.
Dan nggak lama dari yang kita keluar dari tempat itu, langsung ambruk semua, Kak, tendanya.
Fenomena angin kencang juga memakan korban jiwa.
Seorang pengendara sepeda motor di Bekasi, Jawa Barat harus merenggang nyawa.
Korban tertimpa papan reklame petunjuk jalan yang patah disapu angin puting beliung.
Di Jalan Insinyur Haji Juanda, Bulak Kapal, Kota Bekasi pada Sabtu sore.
Selain menewaskan korban, kendaraan korban yang sehari-hari digunakan untuk ojek online juga ringsek.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG menyebut.
Hujan disertai angin kencang dengan kecepatan mencapai 25 knot.
Yang melanda sejumlah wilayah di Jabodetabek pada Sabtu sore.
Terjadi akibat adanya pergerakan awan cumulonimbus.
dari Samudra Hindia Barat, Banten yang masuk ke wilayah Jabodetabek.
Potensi angin kencang ini diakibatkan dari pergerakan awan cumulonimbus.
dari Samudra Hindia Barat Banten, kemudian bergerak memasuki wilayah Jabodetabek.
Masuknya awan tersebut diakibatkan hembusan angin pada lapisan rendah hingga tinggi yang cukup kencang.
Masyarakat pun diimbau untuk tetap waspada lantaran kondisi seperti ini diprediksi akan sering terjadi.
Saat periode peralihan terutama periode Maret hingga April mendatang.